Berlokasi di Jalan Simo Gunung Kramat, Surabaya.
Sebuah usaha kuliner rumahan menyediakan menu lobster dengan sambal pencit.
Biasanya, kuliner lobster dibanderol dengan harga ratusan ribu rupiah.
Namun di sini Anda bisa menikmati menu nasi lobster sambal pencit dengan harga terjangkau.
Dengan modal Rp30.000, Anda dapat menikmati lobster 100 gram.
Lengkap dengan nasi putih, tahu tempe, dan lalapan.
Menu lobster di sini lebih murah dibandingkan tempat makan lobster pada umumnya.
Karena pemilik menggunakan lobster air tawar yang dibudidayakan sendiri oleh kerabatnya.
Selain itu, pemilik juga memilih olahan lobster dengan bumbu sederhana untuk menekan biaya produksi.
Sambal pencit sendiri dipilih untuk menemani olahan lobster.
Karena selama ini sambal pencit menjadi salah satu menu andalan di bisnis kuliner miliknya.
Soalnya kalau lobster kan identik dengan
Makanan mahal itu kan biasanya di restoran, saya ya bumbunya dan macam-macam, biasanya seafood seafood gitu.
Saya terinspirasi dengan makanan yang Indonesia gitu.
Dengan bumbu yang sederhana, dengan caranya pakai sambelan.
Bergeser ke Kabupaten Sidoarjo, tepatnya di sekitar Jalan Raya Juanda.
Di Kota Udang ini Anda dapat menikmati lobster penyet.
Kali ini, lobster diolah dengan sambal tomat.
Sang pemilik mengkombinasikan antara gurihnya daging lobster dengan manisnya sambal tomat.
Untuk harga pun Anda tidak perlu khawatir karena masih ramah di kantong.
Satu porsi lobster penyet ini dibanderol dengan harga Rp45.000 sudah bersama nasinya.
Nah, ternyata kenapa harganya bisa terjangkau?
Karena sang pemilik ini langsung mendapatkan lobster laut ini dari nelayan.
Cukup terjangkau bukan?
Di resto ini lobster yang digunakan adalah lobster.

Pemilik langsung mengambil lobster dari nelayan sehingga harganya pun menjadi lebih terjangkau.
Olahan menu pun disesuaikan dengan cita rasa warga lokal.
Harganya ini murah, Pak.
Rasanya itu sesuai lidah orang Surabaya.
Suka yang pedes-pedes.
Bagi pengunjung, inovasi menu lobster dengan cita rasa lokal ini pun cukup unik, sesuai dengan harganya.
Sehingga dapat dinikmati oleh siapa saja.
Dia digoreng aja.
Kemudian ada sambalnya di apa sambal colek gitu.
Harganya oke sih kalau dibanding tempat lain masih, apalagi restoran-restoran di sini masih terjangkau.
Tidak melulu dimasak dengan siraman saus.
Kedua pengusaha kuliner ini justru melihat peluang bisnis.
Yakni kuliner lobster justru dengan bumbu sederhana.
Dengan begitu, harga jual pun menjadi lebih terjangkau.
Sehingga menu lobster yang identik sebagai kuliner mewah.
Kini bisa dinikmati siapa saja. Ghea Klarissa.